Setelah 6 jam diperiksa Ketua DPR Setya Novanto,
Selasa sore meninggalkan kantor Komisi Anti Rasuah.
Setya diperiksa sebagai saksi atas kasus korupsi pengadaan IKTP.
Politisi Partai Golkar tersebut enggan menjawab tentang aliran dana proyek bernilai 6 triliun rupiah tersebut.
Setia Novanto dimintai keterangan terkait dua tersangka.
Masing-masing Irman, mantan Dirjen Kependudukan Catatan Sipil Kemendagri.
Dan Sugiharto, mantan Direktur Pengelola Informasi Administrasi Kependudukan Direktorat Jenderal Kependudukan dan Catatan Sipil.
Selaku Ketua Fraksi Golkar saat itu, Setya dianggap KPK mengetahui proses pembahasan anggaran IKTP di DPR.
Setia juga disebut-sebut sebagai salah satu penerima aliran dana korupsi proyek IKTP dari PT Sandipala Arthaputra.
PT Sandipala adalah salah satu perusahaan dalam konsorsium pemenang tender proyek iKTP. Di dalam menjalankan supremasi hukum, tentu saya selaku Ketua DPR.
Bisa untuk bisa menyampaikan segala apa yang ditanya dan semuanya. Alhamdulillah saya begitu bahagia dan senang karena sudah bisa memberikan penjelasan dan mengklarifikasi secara keseluruhan.